Polda Jawa Tengah terus mendalami kasus judi online yang bermarkas di sebuah rumah di Desa Bojongsari, Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Satu dari enam orang yang ditangkap mengaku terhubung jaringan di Kamboja.
Dalam waktu bersamaan, Polda Jawa Tengah meringkus RM, perempuan selebgram asal Pemalang, Jawa Tengah yang ikut mempromosikan jaringan judi online dari Thailand. Di Bandung. Jadi panjenengan dari Bandung. Terus sudah dapat keuntungan dari itu?
Kepada polisi, ia mengaku mendapat 7 juta rupiah dibayar di muka dengan membagikan link situs judi online ke akun Instagramnya yang memiliki 700 ribu pengikut.
Di awal kita nerima ada di mana? Di Bandung. Jadi manajernya ada di Bandung. Terus sudah dapat keuntungan.
Itu. Saya sudah terima uang endorse saya. Dapat terima uang endorse berapa? 7 M. 7 juta. Di awal. Di awal. Jadi di awal kita terima 7 juta. Sudah payment di awal. Oh, di DP di
Awal. Terus setornya ke mana? Setornya ke mana? Langsung diterima situ? Dari manajer saya transfer ke saya. Dari manajer dapat uang muka. Kemudian dari pemain? Enggak, saya soalnya cuman share link aja dan itu enggak ada. Saya enggak dikasih akun untuk tahu berapa orang yang sudah datang.
Selain mengembangkan kasus dua judi online dari luar negeri tersebut,
Polisi menduga ada jaringan lain di Indonesia. Berikut aliran dananya yang melibatkan sindikat antar negara.
Tim sepak bola Liga 1 Indonesia Arema FC dilaporkan ke Bareskrim Polri oleh Rio Johan Putra.
Atas dugaan sponsor bola 88.fun yang terafiliasi dengan rumah judi online bola.
di konfirmasi selasa petang juru bicara arema fc sudar maji menegaskan arema langsung memutuskan kontrak dan mengembalikan uang kontrak tersebut
Sudarmaji menegaskan Arema langsung memutuskan kontrak dan mengembalikan uang kontrak tersebut.
Sudarmaji menambahkan terkait profil sponsor sendiri sebelumnya dikenal sebagai portal berita online.
Terkait afiliasi dengan situs judi online, manajemen menyebut di luar wewenang Arema FC.
Yang terkait tentang salah satu sponsor yang ada di Arema, langkah yang dilakukan adalah hari ini kita melakukan.
Pemutusan kontrak terhadap sponsor yang bersangkutan agar proses hukum yang berjalan bisa berjalan dengan objektif.
Manajemen Arema FC menyatakan akan kooperatif jika polisi membutuhkan keterangan terkait permasalahan ini.
Tak hanya Arema FC, Rio Johan juga melaporkan dua klub Liga 1 lainnya dengan dugaan yang sama, yakni Persikabo 1973 dan PSIS Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.